Ini adalah kesempatan buat kalian itu untuk bisa berkembang lebih cepat, lebih besar.
Kenapa? Karena dari pemerintah kita sangat suportif.
Banyak kemudahan-kemudahan, akses untuk ketemu konsumen juga sekarang lebih murah.
Dengan social media, dengan teman-teman, dengan yang e-commerce yang sudah ada gitu ya.
Kemudian yang berikutnya adalah kolaborasi.
Kolaborasi itu penting sekali.
Jadi jangan pernah merasa bahwa saya ngelakuin ini sendiri gitu ya.
Ini tadi ada Restoku, kemudian ada Credibook gitu.
Kemudian juga di kami ada yang namanya kayak halal market untuk mikro UMKM yang mau masuk ke digital.
Jadi kita bantuin masuk ke supermarket situ.
Kemudian kita yang melakukan marketing.
Branding untuk kalian.